Cerita dalam bahasa Indonesia.
Billy Forgot. Ada anak laki-laki bernama Billy.
Dia terkenal sebagai Billy Forget.
Tidak, Forgat bukanlah nama belakangnya. Itu lebih tepatnya nama kebiasaannya.
Kau akan lihat sebentar lagi.
Bu, ibu berjanji untuk membuat pai apel hari ini.
Iya, ibu ingat, Billy. Tapi di mana kayu manis yang ibu minta untuk kau beli kemarin?
Billy, apakah kau mengirimkan surat yang aku minta?
Sebuah surat yang mana?
Oh, aku ingat sekarang. Oh, maafkan aku pikir aku lupa.
Jadi, itu tadi Billy Forgot.
Dia tidak melupakan segalanya.
Tentu saja.
Dia hanya melupakan hal-hal yang telah dia janjikan untuk dilakukan untuk orang lain.
Dia benar-benar salah satu anak paling tidak bisa diandalkan yang pernah kau kenal.
Pemerintah mengatakan bahwa semua perkebunan seperti milik kita sekarang harus menanam lebih banyak sayuran sebanyak mungkin yang kita bisa.
Kita semua perlu menanam sayuran organik murni yang bebas dari polutan dan pestisida.
Kita beruntung memiliki taman di rumah kita.
Sayuran organik sangat penting untuk kesehatan yang baik.
Kita semua harus menanam sayuran di petak petak kebun kita mulai sekarang.
Kita harus sangat berhati hati dengan pintu gerbang agar sapi tidak datang dan mencabut serta memakan sayuran kita.
Baiklah, kalau begitu kita akan mulai menanam hal pertama besok.
Lalu, keesokan paginya, tepat setelah sarapan, ibu, ayah, Elizabeth, dan Billy pergi ke kebun.
Dan mulai menggali juga menanam.
Beberapa saat kemudian, saat tukang pos muncul di gerbang dengan telegram, Billy berlari untuk mengambilnya.
Ayah, ini untuk ayah.
Hmm, aku dipanggil komisi dekat pantai.
Apa itu komisi, Ayah?
Anggap saja aku perlu bepergian untuk bekerja.
Untuk berapa lama?
Setidaknya untuk beberapa minggu.
Aku harus pergi dalam waktu 1 jam.
Jaga diri kalian baik-baik saat aku pergi.
Dan kau pilih dewa salah.
Sekarang kau harus bersikap bertanggung jawab.
Jaga pertanian kecil kita, oke?
Aku bergantung padamu.
Billy merasa sangat bangga mengetahui bahwa ayahnya bergantung padanya.
Selama beberapa hari dia merawat petak kebunnya dengan sangat baik.
Tapi itu tidak berlangsung lama.
Segera Billy kembali menjadi Billy Forger.

dia menemukan pelayanan
Billy, ibu memintamu pergi dan menutup gerbang sekitar satu jam yang lalu.
Oh, aku lupa.
Aku memintamu membelikan untukku dalam perjalanan pulang dari sekolah.
Hmm, aku lupa.
Hei Billy, mengapa tanamanmu begitu kering?
Apa kau belum menyirami benihmu?
Aku ingin menyiraminya, tetapi.
aku ingin menyiraminya tetapi aku lupa
Beberapa minggu berlalu hingga suatu malam keluarga itu akhirnya mendapatkan telegram yang mereka tunggu-tunggu.
Lizzie, Billy, ayah akan pulang hari ini.
Kita akan pergi menjemputnya di stasiun pada pukul 5 sore.
Ibu akan membuat puding biskuit favorit ayah, kentang tumbuk, dan roti jagung untuk makan malam.
Oh, akan sangat menyenangkan ayah kembali setelah sekian lama.
Sekarang pergi dan pastikan semuanya bersih dan rapi di rumah dan pastikan juga kalau sayuranmu terlihat sehat dan juga segar.
Ayo cepat, Billy, tutup gerbangnya sebelum kau masuk.
Seluruh keluarga mulai mempersiapkan dengan gembira untuk kedatangan ayah, dan akhirnya tiba waktunya untuk berangkat ke stasiun.
Ketika keluarga itu keluar ke halaman depan rumah, mereka melihat seluruh kebun sayur hancur berantakan.
Apa yang sebenarnya terjadi di sini?
Ibu, jejak kakinya, seekor sapi telah di sini.
Billy, apakah tadi kau tidak menutup pintu gerbangnya?
Billy, ya ampun, ayolah, kereta ayah sebentar lagi akan tiba.
Keluarga itu akhirnya pergi ke stasiun.
Kereta datang, berhenti, dan pergi lagi.
Tetapi ayah tidak ada di dalamnya.
Ibu, apakah kau yakin telegram mengatakan keretanya jam 5?
Iya, tapi kenapa ayahmu tidak ada di dalamnya ya?
Mereka memutuskan untuk menunggu di stasiun.
Mengecek dengan kepala stasiun apakah ada kereta yang lain.
Dan akhirnya mereka pulang dengan pasrah.
Kecewa, dan sangat sedih.
Meskipun ibu berusaha menyembunyikannya.
Tapi terlihat jelas bahwa ibu sangat mengkhawatirkan ayah.
Keesokan paginya, kekhawatiran itu membuatnya sakit kepala parah.
Oh, Ibu, biarkan aku membuatkan teh untukmu.
Itu akan membuatmu merasa lebih baik.
Saat itu, sebuah mobil membunyikan klakson di jalan masuk.
Elizabeth, Billy berlari keluar untuk melihat ayah mereka turun dari mobil.
Ayah di sini.
Keluarganya bergegas menemui ayah.
Oh, aku sangat khawatir. Mengapa kau tidak datang kemarin?
Kenapa? Aku mengirimmu telegram lain yang mengatakan bahwa aku akan pulang besok pagi.
Tapi telegram apa? Aku tidak menerima apa pun.
Elizabeth, apakah kau mendapatkannya?
Tidak, sama sekali tidak, Bu.
Aku tidak tahu kenapa aku lupa.
Aku benar-benar minta maaf.
Betapa tidak bertanggung jawabnya kau, Billy.
Kau membuat kami semua menjadi khawatir.
Ibu menjadi tidak sehat karena kebiasaan burukmu itu.
Aku sangat kecewa padamu.
Dan apakah itu tanaman kita, Billy?
Dan kenapa sangat hancur?
Billy tidak punya jawaban untuk ayahnya.
Dia hanya menundukkan kepalanya karena malu.
Untungnya, tepat pada saat itu, temannya John berjalan masuk.
Bagaimana kalau makan siang denganku besok pukul 12?
Kita akan makan siang di atas bukit dan piknik.
Billy sangat senang dengan ajakan itu dan dengan cepat melupakan sayurannya.
Piknik dengan seorang teman bukanlah sesuatu yang Billy lupakan.
Jadi keesokan paginya Billy bangun pagi, berpakaian, menyiapkan keranjang piknik sendiri.
Billy Forgot tidak lupa untuk membeli beberapa coklat dan kue pada hari sebelumnya.
Dan pada waktu yang tepat, dia berangkat ke rumah temannya.
Dengan sangat gembira, dia membunyikan bel. Kakek teman itu yang membukakan pintu.
Oh, Billy, apa yang bisa kubantu anak muda?
Selamat siang, kakek.
John telah mengundangku untuk piknik makan siang.
Apakah dia sudah siap?
Ya, aku tidak tahu apa-apa tentang makan siang.
John pergi keluar dan dia akan keluar sepanjang hari.
Tapi dia sendiri yang mengundangku.
Dia sama sekali tidak memberitahuku akan pergi.
Oh, aku pikir John pasti lupa.
Dengan sedih, Billy mulai berjalan pulang.
Tapi hal baiknya adalah ayah kembali.
Jadi dia akan menghabiskan harinya bermain dengan ayahnya.
Dia berlari pulang.
Tapi yang mengejutkannya hanya Jack si juru masak yang ada.
Jake, di mana semua orang?
Kau tidak tahu mereka semua pergi piknik ke gunung.
Mereka akan kembali esok hari.
Apa? Tidak ada yang memberitahuku tentang hal itu.
Aku pikir mungkin mereka lupa untuk memberitahu.

Billy merasa sedih.
Dia tidak tahan untuk masuk ke dalam rumah.
Jadi dia duduk di depan kebunnya yang sekarang hancur karena dia lupa menutup gerbangnya.
Tiba-tiba seekor burung yellowhammer datang dan mengetuk kepalanya dengan agak keras.
Ada lubang besar di sana.
Dan menurutku dia tidak ingin itu diperbaiki.
Billy, kau perlu diperbaiki, kau tahu?
Perbaikan? Perbaikan apa?
Kau memiliki lubang besar di kepalamu dan hal-hal jatuh begitu saja.
Ada lubang di kepalaku.
Hal-hal jatuh, hal-hal apa yang jatuh melaluinya?
Hal-hal yang harus kau lakukan?
Janji yang kau buat jatuh begitu saja melalui lubang di kepalamu.
Apa kau memarahiku? Kalau begitu, tegur John juga, dan ibu dan ayah dan Elizabeth juga.
Mengapa? Mereka itu hanya lupa, Billy.
Sama seperti yang kau lakukan.
Kau harus mengerti itu.
Hal-hal yang membuatmu sangat marah.
Kau juga telah melakukan hal-hal itu.

Kadang-kadang lupa itu adalah hal yang wajar.
Tapi kalau kau selalu lupa setiap saat, itu benar-benar salah.
Aku tahu, aku sangat jahat.
Jahat dan egois dan tidak bisa diandalkan.
Keluargaku pasti akan membenciku.
Tidak ada keluarga yang membencimu, Billy.
Mereka mencintaimu dan sekarang saatnya kau tunjukkan pada mereka bahwa kau juga mencintai mereka.
Iya baik, aku berjanji.
Aku akan selalu mengingat hal-hal yang telah aku janjikan kepada semua orang.
Aku tidak akan pernah mengucapkan kata-kata.
Dan jika aku merasa lupa sesuatu, aku akan mencubit diriku sendiri.
Nah, itu rencananya. Semua yang terbaik.
Dan Billy tidak membuang waktu lagi.
Dia berlari ke dalam rumah, membersihkan, menumpuk semua surat dengan rapi.
Membereskan meja untuk makan malam dan memberitahu Jake.
Menurutmu jam berapa ibu dan ayah dan Lizzie akan pulang?
Bisakah kita membuat sesuatu yang enak untuk mereka?
Dan aku pikir aku harus membuat kartu permintaan maaf atas betapa tidak bertanggung jawabnya diriku.
Saat itu Billy melihat pemandangan yang indah.
Ibu, ayah, Elizabeth, dan.
John muncul dari dalam kamar.
Ayah, ibu, John.
Kau di sini?
Kau tidak pergi?
Apakah kau pikir kami tega meninggalkanmu, Billy?
Ini adalah ide Lizzie dan kami sangat senang mengetahui bahwa kau akhirnya menyadari bagaimana rasanya ketika orang lain mengecewakanmu.
Billy akhirnya menyadari semuanya.
Dan sejak hari itu.
Namanya berubah dari Billy Forgot menjadi Billy Cares.
Billy menjadi begitu sangat peduli sehingga semua orang sama sekali lupa bahwa dia pernah menjadi Billy Forgot dan sekarang menjadi anak yang bertanggung jawab.